Pembagian set-top box gratis dari Asosiasi Televisi Swasta Indonesia atau ATVSI ini dilakukan di ruang aula, Kecamatan Percut Sei Tuan, Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara pada Rabu.
Para calon penerima set-top box ini merupakan warga kurang mampu.
Sebelumnya mereka harus terlebih dahulu melakukan verifikasi data agar STB yang diberikan tepat sasaran.
Termasuk memastikan kondisi televisi yang dimiliki warga harus yang belum dapat menerima siaran digital atau masih menggunakan televisi tabung.
Perasaan saya senang, terus bangga juga ada kepedulian untuk rakyat yang tidak mampu untuk masalah stok.
Ini, jadi dengan ini harapan saya Indonesia bisa lebih maju lagi.
Ketua Umum ATVSI Safril Nasution mengatakan,
Kegiatan ini dilakukan dalam rangka memperingati Hari Pers Nasional yang dipusatkan di Sumatera Utara.
Ada 500 unit STB gratis yang dibagikan di dua titik.
Yakni di Kecamatan Percut Setuan dan Kecamatan Medan Baru.
TVSI membagikan 500 unit set-top box untuk masyarakat yang tidak mampu.
Dua kecamatan.
Harapannya ya tentunya dengan sekarang pemerintah mencanangkan peralihan.
Lebih analog ke.
Digital, masyarakat bisa tetap menikmati siaran televisi.
Set top box atau STB adalah perangkat yang dibutuhkan agar masyarakat yang masih menggunakan TV analog.
Dapat menikmati siaran TV digital.
Rencananya di wilayah Sumatera Utara, analog switch off akan dimulai pada 20 Maret 2023.
Budiman Amin Tanjung, Deli Serdang, Sumatera Utara.